Belum selesai dengan sidang terkait pelepasan aset PT Pancawira Usaha, terdakwa Dahlan Iskan.
Ditetapkan sebagai tersangka kasus korupsi mobil listrik.
Pemeriksaan dijadwalkan Senin 6 Februari 2017 di Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Namun Dahlan tidak memenuhi panggilan.
Kasus dugaan korupsi ini terkait pengadaan 16 unit mobil jenis elektrik mikrobus dan elektrik eksekutif bus.
Pada PT BRI, PT Perusahaan Gas Negara, dan PT Pertamina.
Dahlan Iskan tidak bisa memenuhi panggilan dan diwakilkan oleh kerabat Dahlan.
Yang datang pada sekitar pukul 9.30 pagi di Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Kasus pengadaan mobil listrik sebanyak 16 unit jenis elektrik mikrobus dan elektrik eksekutif bus.
Ini diduga merugikan negara sebesar 32 miliar rupiah.
Kejati Jatim telah menerima surat sakit yang dikirim oleh kerabat Dahlan Iskan.
Pemeriksaan Dahlan akan dijadwalkan ulang pada minggu depan. Ada di atas. Kalau Jawa Timur besok sidangnya. Ya, nggak ada kaitannya. Cuman.
Kebetulan periksaan dipakai tempatnya di sini, itu karena yang bersangkutan kan tahanan kota, jadi nggak bisa keluar dari Surabaya.